3 minggu menjelang bulan suci Ramadan.
Dinas Peternakan Situbondo gencar melakukan razia daging ayam tak layak konsumsi.
Di sejumlah pasar tradisional.
Hasilnya, petugas menemukan daging ayam membiru diduga terkena penyakit.
Sementara di Surabaya, ratusan botol minuman keras diamankan petugas.
Mengantisipasi maraknya peredaran daging ayam tak layak konsumsi.
Menjelang bulan puasa, Dinas Peternakan Situbondo melakukan razia sejumlah pasar tradisional Rabu pagi.
Dalam sidak tersebut, petugas menemukan daging ayam yang kondisinya tidak layak konsumsi.
Karena dicurigai berpenyakit.
Sejumlah bagian daging ayam kondisinya membiru.
Petugas langsung meminta pedagang untuk tidak menjual daging ayam tersebut.
Selain menegur pedagang, petugas juga menyita daging ayam untuk diuji di laboratorium.
Kan ada potongan tubuh dari ayam yang memar.
dan kita akan cek ini lanjut apakah ini memang trauma traumatik atau memang adanya penyakit
Di Surabaya, jelang bulan suci Ramadan.
Petugas Polres Tanjung Perak, Surabaya menyita ratusan botol minuman keras dari berbagai merek.
Upaya ini dilakukan untuk menciptakan kondisi yang nyaman menjelang puasa.
Ratusan botol miras yang disita dari sebuah toko kelontong ini.
Terdiri dari 187 botol anggur putih.
Selain melanggar peraturan daerah tentang peredaran minuman beralkohol di Surabaya.
Operasi ini juga bertujuan untuk mengantisipasi tindak kejahatan.
Sementara di Tuban.
Jelang bulan puasa.
Petani melon di sentra pertanian buah melon di Desa Klotok, Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban,
Bisa tersenyum manis.
Hal ini dikarenakan tanaman melon kini memasuki panen raya.
Untuk 1 hektare lahan, petani mampu menghasilkan sedikitnya 50 ton buah melon.
Tak hanya hasil yang melimpah.
Kualitas panen tahun ini juga dirasa lebih baik dibanding tahun sebelumnya.
Melonnya ini jenis action.
Ini keunggulannya apa ini?
Keunggulannya rasanya manis.
Bisa berbuah sampai 5 biji.
Dan harganya juga terjangkau dari bibitnya.
Per kilonya berapa ya?
Per kilonya sekarang di sini 8.000.
Dengan harga jual petani mencapai Rp8 per kilo.
Petani mampu meraup omset hingga 400 juta rupiah per hektar.